Bos, bajunya cocok banget sih.
Eh, Pak Bos, tar dulu.
Langsung nyamperin manajer rumah sakitnya, Pak Bos.
Terus saya ancem.
Kalau rumah sakit ini nggak mau ngeluarin.
Mau ditutup sama Pak Bos Remon.
Orangnya gemeteran, Pak Bos.
Menit langsung dikeluarin.
Dasar manusia ya.
Kalau udah namanya itu duit.
Makasih ya, usus goreng.
Karena usus goreng udah datang ke sini.
Bahwa aura kebahagiaan.
Makin lama gue kenal sama batu bata.
Gue semakin tahu.
Kalau sifat arogannya itu.
Cuman topeng yang dia pakai.
Buat nutupin semua kesedihan yang dia rasain selama ini.
Buang waktu, Om. Jam meeting.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau.
Kok bisa kebetulan banget ya, Om?
HP-nya nggak aktif pas ada aku.
Apa jangan-jangan dia sengaja mau kabur dari aku ya?
Ya enggak lah.
Kamu gak usah panik kayak gitu.
Bentar lagi juga dia pulang kok.
Kamu tenang aja dulu.
Om punya ide untuk acara pesta seni kamu.
Boleh nggak kalau Om kasih ide kamu?
Kamu kan lagi buat list 20 bintang tamu untuk acara pesta seni kamu.
Gimana kalau dari 20 bintang tamu itu kamu sortir dulu jadi 5?
Yang terbaik.
Supaya nanti kalau pangeran datang.
Jadi waktu berdua kalian bisa lebih banyak.
Jadi aku tanya Vanya lagi ya.
Untung aja aku bisa ngalihin perhatian Mel dari pangeran.
Lagian ke mana pangeran?
Udah dari tadi pergi tapi belum pulang juga sampai sekarang.
Lain kali kalau Pak Remon membahas soal ini.
Tolong Bu Nawang mendingan suruh dia berhenti membahas lagi.
Karena biar bagaimanapun Pak Jaka itu kan sudah meninggal ya.
Kan nggak enak ya, Bu.
Membicarakan orang yang sudah nggak ada.
Lagi pula dulu Pak Jaka meninggalnya kan mengagetkan kita semua.
Iya sih, Lydia.
Membicarakan meninggalnya Mas Jaka itu ya.
Seperti membuka luka lama yang udah lama kering buat saya.
Karena itu masa-masa tersulit dalam hidup saya.
Kehidupan saya tiba-tiba berubah drastis.
Saya juga harus membesarkan anak saya sendiri.
Saya sangat mengerti dengan perasaan Bu Nawang.
Lebih baik sekarang Bu Nawang nggak usah terlarut dalam pikiran itu.
Jadi sekarang Bu Nawang fokus aja dengan masa depan Bu Nawang dan anak Bu Nawang.
Iya, kamu benar.
Udah mau ketemu saya.
Lain kali kalau Bu Nawang butuh saya.
Hubungi saya aja.
Kapan aja saya akan luangin waktu untuk Bu Nawang.
Terima kasih, Lydia.
Oh, taksi online saya udah nyampe.
Saya duluan ya, Lydia.
Kita harus ketemu sekarang. Ini.
Nawang. Nggak bisa sekarang. Mel lagi ada di rumahku.
Maaf ganggu, Pak Bos.
Ngapain sih kamu? Kamu nggak tahu ini jam berapa?
Kalau nggak penting-penting banget, nggak usah manggil saya. Besok aja.
Pak Bos, bajunya cocok banget sih.
Pak Bos, tar dulu.
Ini loh, ya loh, langsung nyamperin manajer rumah sakitnya, Pak Bos.
Terus saya ancam.
Kalau rumah sakit ini nggak mau ngeluarin.
Mau ditutup sama Pak Bos Remon.
Orangnya gemeteran, Pak Bos.
Menit langsung dikeluarin.
Dasar manusia ya.
Kalau udah namanya itu duit, langsung cepet.
Semua kalau dipakem pakai duit, nggak ada yang putih.
Saya jadi nggak ngantuk liat muka kamu.
Awas salah lagi.
Ini baru benar.
Ini bener nih rekam medisnya Pak Jaka.
Ini akan menjadi
Gak cuman sekali break post, Pak Bos.
Maksudnya breakfast Pak Bos.
Gak cuma sekali, tapi langsung ke pelaminan.
Itu yang saya mau.
Nanti biar saya jadi wali, Pak Bos.
Biar saya saja nanti yang temui Putri.
Dan coba jelaskan apa yang kalian katakan.
Udah bantuin kita.
Ya, ini jadi pelajaran buat kalian berdua.
Dalam hubungan persahabatan itu.
Memang harus saling setia.
Harus saling percaya.
Saling terbuka satu sama lain.
Begitu juga hubungan percintaan.
Ini yang gue takutin.
Satu kesalahan yang gue buat.
Bisa bikin Putri membenci gue seumur hidup.
Semoga lo mau maafin gue, Put.
Supaya lo mau buka hati lagi buat gue.
Maaf karena gue udah mencintai lo dengan cara yang salah.
Kita tahu kok kita salah.
Makanya saya berusaha buat memperbaiki itu.
I will try help you both.
Putri itu anak baik.
Saya yakin dia pasti akan memaafkan kalian.
Saya juga berharap kayak gitu, Pak.
Ya udah, Pak.
Kalau gitu kita balik ya.
Makasih udah anterin kita, Pak.
Riz, gue gak balik bareng lo ya.
Gue lagi butuh waktu buat nenangin diri sendiri.